Kritik kembali disuarakan merespon kenaikan bahan bakar minyak yang diumumkan oleh pemerintah.
Kenaikan ini dinilai sangat negatif karena pemerintah dianggap tidak mendengarkan suara rakyat.
Dan untuk membahasnya saya akan sapa terlebih dahulu dua narasumber yang terhubung lewat sambungan Zoom hari ini.
Ada anggota Komisi 7 DPR RI, ada Teh Diah Nurwitasari, dan juga Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia KSPI, ada Bang Said Iqbal.
Halo, selamat siang Tedia dan juga Bang Said, apa kabar?
Selamat siang, Mas Iqbal, pemirsa.
CNN. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya akan langsung ke Teh Dia terlebih dahulu.
Ini Teh Diah, ini kan termasuk yang lantang ini mengatakan pemerintah tidak peduli dengan rakyat dan juga menganggap pemerintah hanya mencari jalan pintas mengatasi persoalan subsidi BBM yang membengkak begitu.
Nah, ini yang menjadi pertanyaan kita adalah jalan pintas yang dimaksud seperti apa ini, Teh?
Ya, jadi pemerintah hanya melihat dari sudut beban APBN.
Sambil kemudian sesungguhnya ketika angka 502,4 triliun itu senantiasa diungkapkan sebagai subsidi dan kompensasi BBM.
Sesungguhnya bukan cuma BBM, dalamnya itu adalah keseluruhannya adalah energi.
Di sana ada LPG, di sana ada listrik gitu ya.
Jadi BBM sendiri tidak sebesar yang 502,4 triliun tersebut gitu.
Nah, kemudian karena pemerintah melihat bahwa ini beban terhadap APBN, lalu berusaha menaikkan harga BBM untuk mengurangi beban dari APBN.
Tetapi sesungguhnya kenaikan harga BBM ini dampak panjangnya di masyarakat tentu bukan hanya sekedar naiknya harga BBM.
BBM ini kan tidak dikonsumsi hanya pribadi ya, rumah tangga gitu.
Tetapi juga dikonsumsi tentunya oleh industri, oleh transportasi.
Oleh UMKM yang dampak ikutannya ini akan terjadi kenaikan harga berbagai macam komoditas.
Bukan hanya di sektor pangan, tetapi juga nanti di transportasi, juga misalnya di infrastruktur.
Semuanya akan terkait.
Hari ini saja mungkin kita sudah dengar laporan nih, contohnya ongkos angkot ya, transportasi umum.
Lagi di sektor pangan, ya, harga komoditi bahan pokok ini sudah naik. Jadi
Yang dilihat oleh pemerintah hanya tadi menyelamatkan beban APBN.
Tapi sebetulnya pada waktu yang bersamaan pemerintah sedang memindahkan beban itu langsung kepada masyarakat.
Tapi Teh, di satu sisi bahwa pemerintah mengatakan bahwa sebenarnya untuk subsidi-subsidi ini yang menikmati adalah orang-orang yang mampu begitu.
Sementara kalau kita lihat memang seperti itu di
Lapangan, bagaimana tanggapan dari Teh Dia sendiri?
Ya, kalau memang kemudian ternyata tidak tepat sasaran, maka seharusnya pemerintah memperketat.
Merubah regulasi sekarang.
Siapa yang berhak untuk mendapatkan BBM subsidi ini dibantu oleh negara ini?
Misalnya secara jenis kendaraan, itu kan bisa ditegakkan.
Perpresnya bisa dibuat gitu ya, jenis kendaraan mana saja.
Kemudian tadi penegakan hukumnya, ini penting sekali gitu ya, dikawal secara ketat.
Kebocoran-kebocoran yang sekarang terjadi, kita sering sekali ya di media massa sudah muncul laporan-laporan.
Namanya kebocoran-kebocoran kepada pihak-pihak yang tidak berhak untuk mendapatkan konsumsi BBM.
Tetapi yang lemah adalah penegakan hukum.
Jadi jangan sampai ketika terjadi ketidaktepatan sasaran ini sekarang.
Diambil secara general semua masyarakat.
Bahkan jadi memikul bebannya gitu ya. Yang.
Yang curangnya siapa.
Beban akibatnya siapa?
Gitu. Nah, ini yang perlu jadi perhatian menurut saya.
Oke, saya ke Bang Said.
Bang Said, ini bagaimana melihatnya dengan keputusan pemerintah ini?
Dan kalau saya tidak salah memang hari ini juga akan dilakukan aksi unjuk rasa begitu terkait dengan naiknya harga BBM bersubsidi.
Kalau Bang Said melihat, apakah yang dilakukan oleh serikat buruh dan lain sebagainya pada hari ini?
Apakah bisa memberikan efek yang cukup besar begitu untuk bisa menurunkan lagi?
Harga BBM ini?
harga bbm ini
Yang pertama, sikap Serikat Buruh termasuk KSPI dan partai yang didirikan oleh Serikat Buruh, Partai Buruh.
Menolak keras kenaikan BBM tersebut ya.
Karena akan berimplikasi kepada pertama penurunan daya beli.
Purchasing power kelas pekerja itu buruh, petani, nelayan, guru honorer, kecil, miskin kota itu tumbuh.
Selama ini pemerintah tidak menaikkan upah akibat adanya Undang-Undang Cipta Kerja.
Dengan demikian,
Menteri Tenaga Kerja sudah ngumumin, ini jahat sekali nih. Mental ya, saya nggak bilang orang ya.
Mental menteri-menteri perekonomian ini adalah mental kolonialisme.
Yaitu membebani semua persoalan anggaran negara yang disampaikan oleh Bu Dia tadi kepada rakyat kecil.
Kalau dibilang pengguna BBM adalah orang besar, siapa?
Saran saya sih sekarang Ibu Menteri Keuangan itu duduk di pom bensin.
Dari jam 7 pagi sampai jam 7 malam.
Lihat siapa yang beli Pertalite dan solar.
Yang di Pertalite dan solar itu angkutan umum dan pengguna sepeda motor.
Litbang kami mencatat Partai Buruh itu ada 120 juta orang.
Orang menengah atas membeli bensin Pertamax.
Itu tidak tepat.
Kalau kemudian alasan banyak orang-orang menengah atas yang tidak tepat.
Menikmati Pertalite dan solar itu hanya retorika yang menyakiti hati rakyat.
Semua rakyat kan teriak.
Ada yang teriak? Tidak.
Oleh karena itu, daya beli itu harus dijaga dengan cara mengembalikan.
Harga BBM sebelumnya dan mengembalikan tingkat kenaikan upah.
untuk meningkatkan jaringan
Daya beli sehingga konsumsi bisa dikejar lebih tinggi.
Yang kedua, kasus Pipo dengan RON 89 Pertalite RON 90 itu menjelaskan.
Hitungan pemerintah asal-asalan.
Maaf ya, sekali lagi kolonialisme itu cari untung.
Vipon jual tahun 89 8.900.
Kan udah jelas hitungannya ngaco dan ngawur.
Hitungan sederhana rakyat awam.
Semua kawan-kawan saya di bawah, buruh itu bilang gitu, "Bang, ya apa-apaan."
Kok swasta jual lebih murah?
Kok Pertamina jual lebih mahal?
Dan ketika swasta jual murah, disuruh berhenti.
Ini negara diktator berarti.
Kan dalam mekanisme pasar, ini dalam ilmu ekonomi disebutnya market failure.
Kesalahan mekanisme pasar dan kesalahan kebijakan negara.
Kalau memang subsidi BBM mau diturunin.
Buka keran swasta yang selama ini udah berjalan.
Ada Vivo, ada Shell, ada macam-macam lain, Petronas.
Udah tarif harga pasar.
Kan kalau orang beli ke Vivo 8.900.
Otomatis subsidi di Pertamina turun kan subsidinya.
Apa yang salah?
Apa orang mau beli, rakyat mau beli barang yang lebih murah.
Itu sangat tidak masuk akal.
Di samping yang lain, saya telepon serikat buruh di Malaysia.
Bagaimana harga BBM?
Ribuan. Karena harga minyak per barelnya juga turun kan.

Dan PR menghitung itu perlu menaikkan harga BBM.
Jangan berretorika 500 triliun akan tembus 700 triliun.
Buktinya Vivo bisa jual lebih murah. Oke.
Buktinya Malaysia bisa menurunkan harga.
Dengan roh yang lebih baik bisa lebih murah.
nah itu yang simpel
Akibatkan.
Buruh terpukul daya belinya.
Dan yang terakhir, ancaman PHK.
Ini sudah ada dua perusahaan yang mengatakan.
Energi mereka meningkat.
Memang betul, solar industri sudah mereka lakukan.
Tapi kan ada karyawan, ada logistik.
Ada transportasi barang, ada menaikkan gaji.
Ada kenaikan tunjangan transportasi.
Mereka bilang kamu mau efisiensi aja.
Mengurangi jumlah karyawan.
Yang mahal.
Nah, hanya mementingkan sekelompok menteri yang tidak memahami efek ini.
Mengorbankan orang banyak. Oleh karena itu kami akan.

Partai Buruh dan KSPI ini di gedung DPR sekitar.
Sampai 5.000 orang. Bang Said.
Bang Said, seberapa besar Bang Said bisa yakin bahwa
Dengan adanya aksi yang dilakukan oleh buruh dan juga ada tuntutan.
Mungkin dari anggota DPR terkait dengan harga BBM subsidi ini yang naik.
Apakah pemerintah bisa menurunkan lagi begitu harga harganya ini?
Saya termasuk orang yang percaya.
Bapak Presiden Jokowi mau mendengar suara rakyat.
Ini kan yang dengar suara menteri, suara pejabat-pejabat.
Nah, saya punya pengalaman ya Bu Dia dan Mas ini.
Tentang misal BPJS.
Kami waktu itu bersama parlemen.
Ada Mbak.
Dia Pitaloka, Mantri Agung, ada Mbak Kaki Asokawati, Cikanggi.
Kami berjuang BPJS.
Di sana ada DPR yang mengamini.
Sehingga BPJS itu ditandatangani.
Jadi suara rakyat, suara Tuhan itu betul.
Hasil parlemennya tidak diam, hanya.
Bentuk panja atau pansus.
Kami main di lapangan, DPR main di sekolah.
Partai Buruh berparlemen.
Kami gerakkan massa kami di 34 provinsi.

Itu satu. BPJS kita berhasil.
Yang kedua JHT.
Waktu itu kami dari Partai Buruh dan KSPI.
Bersama elemen gerakan yang ada di Partai Buruh.
Kampanye melalui BNN TV.
Para netizen yang terhormat, ayo bergabung.
Anda main di sosial media.
Biar kami main di jalanan secara konstitusional.
Bahwa kita nggak setuju dengan kebijakan pemerintah ini.
Ini membebani kita semua.
Netizen, gunakan jarimu untuk mengetik yang positif.
Dan saya berkeyakinan presiden nggak akan tinggal diam.
JHT kita menang.
Waktu Omnibus Law kita menang.
MK akhirnya menyatakan inkonstitusional bersyarat.
Dan cacat formil. MK loh tentang Omnibus Law.
Waktu BPJS kita menang.
Rakyat tidak selamanya akan dikalahkan.
Walaupun sudah diputuskan oleh pemerintah.
Sepanjang kita yakin pemerintahnya tidak diktator.
Dan saya berkeyakinan presiden tidak diktator.
Presiden akan dengar suara rakyat.
Nah, gunakan netizen.
Ayo kita berjuang bersama.
Mulai hari ini turun ke jalan dan gunakan.
Biarlah partai buruh.
Dan serikat-serikat buruh, serikat petani.
Serikat nelayan, forum guru honorer.
Ojol ya, ojek online maupun pangkalan.
Kami di pekerja rumah tangga.
Di pejabat.
Tapi kau gunakan itu kekuatan sosial media.
Kami yakin berubah.
Karena harga minyak dunia juga udah turun.
Negara-negara lain kok turunin, Indonesia naikin.
Mbak Dia, kita bukan murni negara pengimpor minyak loh. 80%
Kita juga kita produksi.
Itu aja udah untung dari sisi harga dunia.
Dan harga apa namanya.
Indonesia. Demikian tidak perlu menaikkan harga BBM.
Saya percaya akan berubah.
Asal netizen bergerak terus, jangan menyerah.
Tentunya kita akan menunggu sama-sama.
Saya ke Mbak Diah terkait dengan.
Apa yang sudah dilakukan DPR terkait dengan melonjaknya harga BBM bersubsidi ini?
Terutama apa yang sudah dilakukan DPR sebagai suara rakyat kepada pemerintah.
Agar harga ini mungkin saja bisa turun seperti yang diharapkan oleh Bang Said.
Dan juga mungkin dari sebagian masyarakat di Indonesia ini.
Tapi jawabannya sesaat lagi, untuk itu jangan ke mana-mana.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia News Report. Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.

Narasumber dari anggota Komisi 7 DPR RI, ada Teh Diah Nurwitasari dan juga Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia KSPI, ada.
Bang Said Iqbal. Saya langsung lanjut ke Teh Diah terkait dengan apa yang akan dan sudah dilakukan oleh DPR agar tentunya aspirasi yang diinginkan oleh pihak sejumlah masyarakat dan juga.
Bang Said sendiri terkait dengan harga BBM subsidi ini bisa turun kembali. Apa yang sudah dilakukan dan juga akan dilakukan ini dari DPR? Ya, kalau sudah dilakukan, saya ingat saya sendiri punya catatan sejak April tahun 2022, saya sudah sangat menyampaikan baik kepada Menteri ESDM maupun kepada Direktur Utama Pertamina, bahwa berbicara tentang BBM ini adalah berbicara
Hajat hidup orang banyak.
Bermain-main dengan harga ini.
Itu bermain-main dengan kehidupan masyarakat.
Sebab masyarakat itu tidak punya pilihan lain.
Apakah ketika harga BBM ini naik,
Kemudian masyarakat itu akan pindah mencari.
Sumber bahan bakar yang lain.
Sepahit apa pun, sekecil atau sebesar apa pun.
Kenaikan harga BBM ini.
Masyarakat tidak punya pilihan lain.
Apakah kemudian mereka jadi jalan kaki?
Pergi ke sekolah.
Atau kemudian kerja jadi naik sepeda.
Mereka tetap mau tidak mau menelan.
Semua pil pahit yang diberikan oleh pemerintah ini.
Ini yang memberatkan kepada masyarakat.
Jadi bisnis dengan masyarakat ini ya.
Jadi ini sesuatu yang betul-betul menyakitkan.
Buat masyarakat dalam kehidupan.
Lalu setiap rapat dengan Kementerian SDM,
Dengan Direktur Pertamina.
Kami selalu suarakan tentang hati-hati.
Dalam mengambil kebijakan itu.
Hitung dengan benar.
Bahkan dalam rapat terakhir juga dengan Direktur Pertamina.
Dari fraksi PKS kami menyampaikan.
Bahwa terkait dengan kondisi kuota.
Pertalite misalnya maupun solar.
Harusnya sejak sebelumnya itu kan terpantau.
Betul, ada pengawasan.
Oh, ini sudah melebihi alokasi.
Perkembangannya kan tiap bulan ketahuan tuh ya.
Nah itu harusnya kalau dengan pengawasan yang ketat.
Tegakkan tadi aturan.
Misalnya kendaraan mana yang bisa menggunakan.
Jangan dibiarkan kendaraan-kendaraan mewah.
Menggunakan taruhlah solar bersubsidi.
Atau menggunakan Pertalite.
Nah, yang terjadi di lapangan sering kali.
Ketika kita tanya di SPBU misalkan begitu.
Petugas-petugas di SPBU ini nggak berani negur.
Ya, nggak berani negur.
Nah, ini kan artinya ada sebuah proses pengawasan.
Dan pengendalian juga yang kurang.
Baik dilakukan mungkin oleh Pertamina.
Oleh BPH Migas gitu ya.
Atau pihak-pihak terkait lainnya.
Jadi sebetulnya hal ini bisa diantisipasi.
Tentang persoalan kuota ini gitu ya.
Nah, ketika ini sudah terjadi,
Dari fraksi PKS contohnya kami sudah menyuarakan.
Wakil-wakil rakyat baik yang di Sumatera, di Jawa,
Di Kalimantan, di Maluku, di semua daerah pemilihan ini.
Semua menjerit melaporkan apa yang dirasakan oleh masyarakat.
Yang mewakili pertanian gitu ya.
Sekarang diberikan bansos misalkan.
Siapa yang menerima bansos?
Data untuk alokasi bansos ini saja.
Sangat sering bermasalah.
Aduan-aduan sampai kepada kami.
Lalu kemudian apakah benar?
Bansos ini ketika diterima betul-betul akan menjadi kompensasi BBM.
Menaikkan daya beli masyarakat.
Bansosnya hanya diberikan dalam beberapa bulan.
Dan itu pun baru.
Akan cair, harga udah naik duluan.
Dan ketika harga BBM ini naik,
Belum naik saja kemarin dengan isu ya.
Dan ini juga sangat kami sesalkan.
Belum dibicarakan, belum dibahas.
Sudah disebutkan, ke depan BBM naik.
Misalnya seperti itu.
Jadi pemerintah itu membuat masyarakat itu semakin ketakutan.
Ya, mencekam gitu buat masyarakat itu.
Jadi bukannya memberikan ketenangan.
Bukan memberikan kenyamanan pada masyarakat.
Tetapi malah menakut-nakuti gitu ya.
Jadi akibatnya BBM-nya belum naik.
Sejumlah komoditas sudah naik duluan gitu ya.
Nah, ini yang kita sudah terus menerus suarakan gitu.
Bagi kami sekarang ketika ini juga sudah dilaksanakan.
Dan ya luar biasa ya.
Dilaksanakan keputusannya di weekend.
Tidak ada kesempatan kami untuk bertemu dengan pihak pemerintah gitu ya.
Masyarakat juga sedang mungkin santai dengan keluarga gitu.
Tiba-tiba harga BBM dinaikkan gitu.
Jadi ya tentu kami.
Pan akan terus mengawal tentang penolakan harga BBM ini.
Bukan karena ini bukan semata pada kenaikan harga BBM-nya.
Tetapi dampak ikutannya yang luar biasa.
Akan sangat memberatkan masyarakat.
Ini yang kita perjuangkan untuk senantiasa meringankan beban masyarakat.
Berarti ini artinya bahwa suara DPR saja tidak didengar.
Apalagi suara rakyat begitu bisa kita katakan.
Kita lihat ya, ini perlu kerjasama ya.
Kita menyuarakan tadi kata Bang Iqbal.
Kita suarakan di parlemen gitu ya.
Di masyarakat, masyarakat juga terus menyuarakan.
Saya kira seharusnya.
Harusnya masih ada ya.
Hati-hati dengan doa orang-orang yang terzolimi.
Ini mungkin saya perlu memperingatkan gitu ya.
Ketika masyarakat ini merasa dizolimi.
Dan mereka mengangkatkan tangannya dan berdoa kepada Allah.

Para pemimpin bangsa ini.
Takut dengan doa-doa orang yang terzolimi.
Jadi ayolah kita berpikir ulang.
Tidak ada apa ya.
Tidak tabu, tidak usah malu.
Kalau sebuah keputusan kemudian ditinjau ulang dan dibatalkan gitu.
Karena siapa sih sesungguhnya yang sedang diperjuangkan oleh pemerintah ini?
Masyarakat atau siapa?
Ini perlu dijadi pertanyaan betul oleh pemerintah.
Oke, Bang Said, ini kemarin sempat beredar.
Ada pernyataan dari Badan Intelijen Negara BIN.
Yang sampai ikut merespon rencana demo tol kenaikan BBM ini.
Ada yang mengartikan bahwa pemerintah sudah menyiapkan semua kekuatan.
Untuk membendung berbagai penolakan kenaikan harga ini.
Tapi tentunya ini yang menjadi pernyataan yang membuat kita semakin merasa tertekan begitu.
Respon dari Bang Said sendiri bagaimana?
Seingat saya, Bapak Presiden Jokowi orang yang anti BLT.
Waktu pertama si presiden.
Keberpihakan pada orang kecil jelas.
Beliau menginginkan ada usaha-usaha produktif.
Dan juga yang sifatnya bisa menghasilkan sesuatu yang produktif.
Tunjukkan pada saya.
Menteri Sosial yang tidak dipenjara oleh.
Mudah-mudahan yang terakhir ini juga jangan.
Ini sarang korupsi.
Ya, oleh karena itu yang kita inginkan bukan BLT.
Ribu untuk yang orang berpenghasilan 3,5 juta.
Guru nggak terima itu.
Dan 150 ribu per bulan.
Kontrakan rumah. Sekarang pemilik kontrakan udah menaikkan 550.

Nah, saya tanya, "Eh, Mbak, kenapa dinaikin?"
Saya ini kan hanya dapat penghasilan dari kontrakan rumah.
Saya kuliah pakai motor.
Saya ke sana kemari, istri saya pakai motor.
Ada juga di bekas.
Apakah pemerintah mikir kayak gitu tuh?
Menteri Keuangan, Menteri-menteri dalam bidang perekonomian.
Survei KSPI dan Partai Buruh di Litbangnya.
Nah, dengan demikian kami menginginkan.
Dan presiden harus mendengar.
Yang DPR bentuk panja dan pansus.
Netizen main di sosial media.
Kami, para buruh,
KSPI, KSPSI, dan sebagainya.
Tani Indonesia, Partai Buruh.
Karena di seluruh dunia, saya kan
Saya ini salah satu pengurus.
Pusat Badan Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Berkantor di Geneva.
Saya udah 3 kali terpilih.
Nggak ada harga minyak turun sedunia.
Kemudian apa namanya?
BBM dalam negerinya dinaikkan.
Yang kedua, nggak ada.
Upah nggak pernah naik, BBM-nya dinaikkan.
Saya nggak pernah negeri.
Ini keajaiban dunia yang ke-11.
Setelah Candi Borobudur.
Itu menaikkan harga BBM gitu loh.
Oleh karena itu.
Kenaikan harga BBM dalam teori internasional itu.
Presiden nampaknya diberi masukan yang keras.
Harga kita murah dibandingin.
Kemudian juga Amerika.
Kalau beli BBM 30.000.
Income mereka, gaji buruh terendahnya.
Dengan 20 juta, ya murah.
3 juta, BBM 10 ribu, ya mahal.
Nggak usah dinaikkan. Ini.
Tenaga kerja Menteri Keuangan.
Saya nggak ngerti mereka.
Sekolah di mana.
Kalau income per kapitanya rendah.
Harga energi dan pangan tinggi.
Itu akan menggerus daya beli.
Itu ilmu ekonomi sederhana banget.
Jadi kalau membandingin harga.
Jadi di luar negeri.
Lihat income per kapita dan gaji upah terendah.
Ini 4 tahun.
Berarti upah nggak naik.
Terus BBM dinaikkan.
Karena itu saya percaya.
Dengan perjuangan bersama melalui sosial media.
Ini serikat buruh dan partai buruh.
Nggak akan berhenti aksi 6 September ya Mas.
Kita akan aktif terus menerus.
Dan ini akan ada proses kenaikan puncaknya.
Kenaikan upah itu November.
Itu juga menjelang tahun politik.
Saya nggak bermaksud mengancam atau menakut-nakuti.
Irisan kegiatan ini.
Ini akan apa yang terjadi kita nggak tahu.
Dua kategori jalan terus.
Kami akan organisir terus.
Aksi-aksi dan pemogokan.
Kami sedang mempertimbangkan mogok nasional.
Karena kalau kita udah susah,
Bisa para pengambil keputusan.
Mereka nggak pernah miskin.
Bukan dari kalangan orang yang pernah.
Kalau sekolah itu jalan kaki.
Saya kuliah itu jalan kaki.
Baru saya ke UI.
Sampai di UI.
Itu baru saya sebut bis kuning itu.
Mereka ini orang-orang yang nggak pernah ini.
Nggak pernah mengalami ini.
Nah, kita berharap presiden.
Yang berasal dari kalangan orang biasa.
Boleh dibikin keputusan, silakan.
Karena elit memberikan data-data.
Tapi suara rakyat.
Kami itu punya data-data.
Fakta-fakta lapangan tentu.
Bukan data-data yang direkayasa.
Nah, jaringan media, para jurnalis.
Seperti CNN TV ini.
Dan jajarannya.
Dan juga sosial media oleh netizen.
Dan Bu Dia harus punya keberanian bikin panja, Bu.
Mulai PKS itu bikin panja.
Jangan kita berhenti di omongan.
Buktikan itu.
Panja kan kalau saya nggak salah cukup tiga fraksi.
Itu bisa mengambil inisiatif untuk membentuk pansus.
Minimal kalau emang nggak bisa panja.
Kalau panja kan antar komisi.
Mari kita berjuang bersama.
Karena retorika yang dibangun.
Narasi dan gagasan data yang dibangun.
Oleh para elit birokrasi dan elit menteri.
Mempengaruhi presiden menurut saya.
Dugaan saya salah dalam mengambil keputusan.
Teman-teman media kan memberitakan viral.
Saya yakin presiden kaget.
Berarti kamu semua bohong.
Itu bisa tuh.
Begitu kita muncul.
Aja tahun 85.
Dan premium dihidupkan.

Bisa. 8.000 senjata.
Baik, Bang Said.
Saya ke Teh Dia ini.
Teh Dia, bagaimana responnya dari pernyataan dari Bang Said tadi?
Terkait dengan DPR yang harus membentuk panja terkait dengan hal ini.
Dan apakah cukup penting, cukup memberikan solusi ketika
Masyarakat maupun buruh dan lain sebagainya ikut aksi.
Hingga benar benar BBM bersubsidi ini harganya bisa turun kembali?
Menurut saya ini adalah sebuah reaksi yang sangat penting ya.
Artinya pemerintah juga harus melihat setiap kebijakan itu memiliki dampak.
Yang bukan sekedar di atas kertas.
Bukan sekedar hitung-hitungan, oh kurang uang segini, tambah dari sini gitu ya.
Tapi ini kemudian keputusan itu menyangkut hajat hidup orang banyak.
Saya katakan tadi sekali lagi, ini bermain-main dengan hajat hidup masyarakat.
Dan yang kalau sekarang terjadi demo di mana-mana.
Saya kira ini adalah memang betul-betul nurani masyarakat.
Bukan digerakkan oleh apa pun juga, digerakkan oleh kebutuhan.
Dan menurut saya ini betul-betul adalah sebuah perjuangan yang harus kita dukung.
Dan kami juga senantiasa mendukung.
Kita akan tempuh prosedurnya di DPR untuk perjuangan ini.
Dan menyampaikan kepada pemerintah. Tadi disampaikan data-data yang disampaikan.
Ke pemerintah ya, termasuk apa namanya presiden di dalam cuitannya misalnya di
Di Twitter mengatakan bahwa subsidi dan kompensasi BBM 502,4 triliun.
Itu saja sudah sebuah framing.
Karena yang 502,4 triliun bukan kompensasi dan subsidi BBM.
Yang di dalamnya ada LPG, di dalamnya ada listrik gitu.
Jadi ada sebuah kondisi yang dibesar-besarkan gitu.
Ya, seolah-olah bangsa ini sedemikian berat.
Tadi yang curang siapa, kebocoran terjadi di mana.
Yang kemudian olah olah dihukum oleh kondisi ini.
Masyarakat luas, masyarakat banyak gitu.
Nah, ini tentu menjadi perhatian kita bersama ya.
Untuk memperjuangkan kondisi masyarakat.
Ini yang berbicara langsung ke DPR RI.
Berbagai macam elemen masyarakat sudah datang.
Dan kemudian pemerintah hanya melihat tadi ya.
Di kelompok kerja misalkan dapat BLT.
Dapat lain-lain yang sudah.
Kita tadi juga sudah bahas ya.
Tentang ketidaktepatan sasaran lagi juga di BLT.
Bagaimana dengan mereka yang tidak berpenghasilan tetap?
Bagaimana mereka yang selama ini tidak terdata?
Di dalam sebagai penerima BLT.
Ini kan banyak sekali ya.
Bagaimana dengan pedagang-pedagang di pasar?
Pembeli tidak mau harga naik.
Tapi mereka juga tidak mau sudah mendapatkan komoditasnya.
Dengan harga yang naik.
Jadi betul-betul ini adalah sebuah perjuangan.
Yang harus kita kawal sampai semaksimal mungkin ini.
Tentunya kita tunggu sama-sama bagaimana kebijaksanaan dari pemerintah.
Apakah kali ini benar-benar mendengarkan suara DPR dan juga masyarakat?
Ya, pemerintah itu lagi untung dengan harga komoditas.
Ratusan triliun tuh.
Dia periksa itu, DPR bisa periksa.
Dan batu bara juga lagi naik. Oke.
Sudah masuk ke APBN, cuma belum dicatatkan.
Nah, oleh karena itu bisa digunakan untuk menambah subsidi.
Jadi jangan bodoh-bodohin rakyat lah.
Tidak semua pemimpin itu terlalu bodoh.
Kami pun mengerti tentang hitung-hitungan.
Baik, terima kasih Bang Said Iqbal.
Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia KSP.
Sudah berbincang dengan kami.
Dan juga ada anggota Komisi 7 DPR RI, Teh Diah Nurwitasari.
Salam sehat selalu dan semoga apa yang tadi sudah kita perbicarakan.
Bisa benar-benar didengar oleh pemerintah.
terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.